Bantuan subsidi upah semestinya mulai disalurkan hari ini, tapi karena verifikasi masih berlangsung, jadi pencairannya diundur hingga 28 Agustus mendatang.
Ini untuk yang batch pertama ya.
Bantuan ini sejatinya untuk menambah daya beli para pekerja untuk dibelanjakan agar perputaran rupiah tetap ada dan terjaga.
Siap-siap sambut subsidi upah untuk Anda yang berhak.
Jadi Anda yang bergaji di bawah 5 juta rupiah, siap-siap mendapatkan rupiah dengan besaran ini, 600 ribu rupiah.
Dihitungnya adalah 4 kali atau 4 bulan ya hitungannya, sampai 4 bulan.
Jadi total adalah 2,4 juta rupiah yang Anda dapatkan, diberikan masing-masing dalam dua tahap, jadi masing-masing 1,2 juta rupiah.
Itu yang akan diberikan oleh pemerintah.
Bagaimana dengan siapa saja yang bisa menerima bantuan subsidi upah ini? Istilahnya BSU ya, bantuan subsidi upah.
Bantuan subsidi upah diberikan kepada mereka yang tentu saja warga negara Indonesia harus.
TNI, kemudian peserta aktif BP Jamsostek ya, dan BPJS Ketenagakerjaan atau BP Jamsostek.
Kemudian mereka adalah buruh penerima upah yang kemudian dibuktikan dengan surat keterangan dari perusahaan.
Kepesertaan yang dihitung sampai bulan Juni 2020 masih aktif, gajinya di bawah 5 juta rupiah yang dilaporkan oleh perusahaan kepada BP Jamsostek.
Dan juga memiliki rekening bank yang aktif.
Dan kalau misalnya masih ada beberapa di antara Anda yang masih belum melakukan proses ini,
Perusahaan masih belum mendaftar.
Mendaftarkan soal ini. Jangan salah, nanti akan ada denda atau sanksi bagi perusahaan yang tidak mengupayakan hal ini.
Dan sementara itu pemerintah masih bisa menunggu sampai 30 Agustus untuk melengkapi semua datanya dan untuk mendaftarkannya.
Nah, lalu bagaimana pencairannya? Sejauh ini dia proses yang saat ini sedang berlangsung.
Pertama semuanya didata dulu. Targetnya dari pemerintah ada 15,7 juta pekerja yang akan mendapatkan bantuan subsidi upah ini.
Dan sekarang yang terkumpul adalah 13,7 juta datanya ya, data yang masuk 13,7 juta.
Masih ada sekitar 2 juta pekerja yang masih belum mengumpulkan nomor rekening di BP Jamsostek.
Verifikasi yang pertama, verifikasi tahap 1, 2, 3 dilakukan di BP Jamsostek.
Dan sejauh ini baru ada 2,5 juta yang sudah oke ya. 2,5 juta seperti yang tadi disampaikan oleh Menaker sudah oke.
Dan kemudian sudah diberikan kepada Kementerian Tenaga Kerja. Ada verifikasi lagi di Kementerian Tenaga Kerja. Disisir lagi, dipastikan lagi rekeningnya, dan dipastikan lagi penerima rekening adalah betul-betul pekerja. Kalau ini sudah beres, lalu akan diserahkan ke Kementerian Keuangan yang punya uang.
Prosesnya untuk verifikasi saja untuk 2,5 juta nama itu atau 2,5 juta nomor rekening itu.
Prosesnya sekitar 4 hari, kemudian baru menuju ke sini, baru menuju ke sini.
Targetnya 28 Agustus, itu batch pertama 2,5 juta orang, mereka yang sudah mendaftarkan nomor rekening itu bisa menerima.
Kita lihat nanti bagaimana perkembangannya. Tapi ada pernyataan dari Dirut BP Jamsostek. Kita dengarkan dulu.
Dan verifikasi secara berlapis.
Pertama kita lakukan verifikasi atau validasi dengan bank-bank pemilik rekening tersebut.
Ada 127 bank yang tersebar.
Nah, kami harus berkoordinasi, tetapi ini dilakukan melalui mekanisme transaksi perbankan by system.
Dari validasi ini kemudian kita validasi lagi di internal kita sesuai dengan kriteria Permenaker.
Dari tiga.
13,7 juta, yang sudah tervalidasi ada 10 juta.
Dari 10 juta yang siap ditransfer kemarin sesuai dengan koordinasi, kita serahkan 2,5 juta pekerja.
Ya, sekali lagi pemerintah berharap dana ini bisa digunakan untuk mempertahankan daya beli masyarakat.
Jangan lupa ada sanksi bagi perusahaan yang tidak memberikan data kepada BP Jamsostek terkait siapa saja mereka yang berhak mendapatkan subsidi ini.